Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pemirsa Gapai Kemuliaan Ramadan yang dirahmati Allah.
An-Nur yang berarti cahaya menjadi salah satu sifat Allah dalam Asmaul Husna.
Sesuai namanya, Allah adalah pemilik alam semesta, termasuk di dalamnya adalah cahaya.
Cahaya pun bisa dimaknai secara fisik maupun sebagai petunjuk atau hidayah.
An-Nur juga diabadikan pula menjadi salah satu surah yang istimewa dalam Al-Quran.
Nah, pemirsa, hari ini kita akan belajar bersama terkait tema bahasan Rahasia Cahaya Allah.
Sudah hadir bersama kita di studio ada gurunda kita semua.
Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah sehat, baik di bulan yang baik.
Amin. Semoga kita lancar, Pak Kiai.
Sampai dengan akhir bulan Ramadan nanti.
Pemirsa, bagi Anda juga yang memiliki pertanyaan, Anda bisa menyampaikan atau mengirimkan pertanyaan Anda melalui nomor WhatsApp yang tertera di layar kaca.
Pak Kiai, bicara soal An-Nur.
Ini kan kalau kita mendefinisikan secara bahasa ya cahaya.
Tapi dimensinya sebenarnya seperti apa sih kalau kita bedah secara bahasa?
Kalau bicara terkait dengan bahasa Arab.
Yang dijadikan bahasa Al-Quran.
Maka nur yang ada di dalam Al-Quran.
Kalau melekat kepada Allah.
Melekat kepada Nabi.
Nabi itu juga disebut nur.
Karena dalam banyak ayat Quran itu.
Mengikuti nur itu Nabi.
Bisa diartikan nur itu juga Quran.
Itu disifati dengan cahaya.
Ini dalam ilmu balaghah.
Namanya tasbih mursal.
Ya, tentu tidak pada tempatnya saya menjelaskan dari aspek ilmu.

Tapi itu adalah perumpamaan.
Yang menarik dalam surah An-Nur.
Ketika kita berbicara cahaya Allah.
Allahu nurus samawat wal ardi.
Dalam satu kesempatan guru saya mengatakan.
Allah itu munawwirus samawati wal ardi.
Yang memberi cahaya kepada langit dan bumi.
Bahwa ketika Allah ingin memberikan perumpamaan terkait dengan cahaya Allah.
yang cahaya ini sebetulnya menarikkan allah
Ini sebetulnya bersifat rohani.
Tetapi Allah gambarkan kepada sesuatu yang bersifat materialistik.
Kan ayatnya bunyi gini.
Allahu nurus samawati wal ardi.
Itu memberikan gambaran yang menarik.
Cahaya Allah itu.
Seperti lampu petromak.
Tempel atau lentera lah ya.
Tahu kan lentera? Itu biasanya ada minyaknya.
Kemudian ada apinya.
Kemudian ada kacanya.
Kalau api unggun kan nggak membutuhkan kaca.
Dan juga biasanya tidak dibakar oleh minyak yang menggenang.
Tapi kayunya dibasahi oleh minyak.
Yang ini dibuat tamsil oleh Allah.
Itu minyaknya dari pohon yang penuh berkah.
Yang dikatakan ketika ditanam.
Itu selalu terkena sinar matahari.
Dia tidak di timur dan tidak di barat.
Karena kalau ini pohon ditanam di timur.
Nanti waktu matahari tenggelam.
Dia nggak dapat.
Kalau dia di barat nanti waktu terbit juga nggak dapat.
Ini satu pohon yang menghasilkan minyak yang jernih.
Itu minyak zaitun.
Bahkan kalau kita lihat.
Minyak zaitun itu kadang kadang tanpa diberi api.
itu sudah berkilat kilat kayak menyala

Maka ini menunjukkan sumber yang bersih Allah kan.
Kemudian api itu adalah cahaya.
kemudian api itu adalah cahaya
Nah, di sini kata Allah.
Saya perumpamakan cahaya Allah itu seperti itu.
Nah, kaca ini sebetulnya adalah hati manusia.
Jadi Allah itu cahaya.
Manusia itu hanya cermin.
Tetapi akan bergantung dengan kondisi kacanya.
kalau kacanya jernih
Kalau kacanya jernih.
Itu maka dia bisa memantulkan cahaya yang bersih.
Kayak lampu mobil itu.
Kalau sudah mobil tua.
Tidak pernah dibawa ke salon.
Nggak pernah digosok itu lampunya.
Maka dia buram.
Tapi mobil yang baru itu lampunya kelihatan terang.
Itu dari satu sisi.
Kalau hati kita ini bersih.
Kemudian bertemu dengan cahaya Allah.
Maka dia akan menjadi terang benerang.
Terang dengan ketaatan.
terang dengan ketaatan
Terang dengan zikir.
Terang dengan sholawat.
Maka boleh jadi.
Sinar yang keluar juga redup.
Itu karena redup.
Itu yang satu, yang pertama.
Al-Misbah fi Zujajah.
Tadi dalam surah An-Nur.
Kalau kita punya rumah.
Yang lampunya terang benderang.
Kacanya bersih dan jernih.
Tidak mungkin ada pencuri yang berani masuk.
Karena terlihat dari luar kan.
Kan kacanya bening.
Lampunya terang banget.
Maka apa pun yang ada di dalam ruang kaca itu.
Tetapi kalau kacanya buram.
Boleh jadi kemasukan pencuri.
Itu tidak terlihat.
Sama dengan hati kita.
Kalau hati kita bersih kepada Allah.
Maka setan itu nggak.
Berani masuk. Karena dia.
Akan terlihat. Ini.
Jahat.
Ini hitam. Tapi
maka kita bisa berpikir
Kita kotor.
Buram, maka boleh.
tapi kalau cerminan kita kotor
maka boleh jadi
Nah, ini sebetulnya.
Kekuatan cahaya Allah.
Yang harus selalu mengingat.
Hanya kaca dan cermin.
Dia akan bergantung.
Kepada kebersihan dirinya.
Untuk kemudian bisa.
Memantulkan cahaya Allah.
Pak Kiai, beberapa.
Saya sempat membaca.
Kalau salah nanti mohon dikoreksi.
Jadi misalnya gini.
Atau apa pun yang misalnya.
Yang kita dapat itu.
Biasanya sering kali di.
Dikonotasikan dengan cahaya.
kita bisa mencari cahaya
Memang konotasinya sesuatu yang baik itu.
Sesuatu yang sesuai dengan apa yang Allah.
Ajarkan begitu ya. Itu.
Cahaya, penuh cahaya.
Tetapi itu tidak semuanya secara mutlak.
Karena berbicara tentang wajah yang bersinar.
Itu semua yang disampaikan.
Itu dalam konteks.
Kenapa tidak dalam konteks dunia?
Karena dunia itu bisa menipu kan.
Kayak sekarang kan.
Orang tampan dengan orang cantik.
Itu kan nggak perlu dirawat.
Ada banyak filter ya.
Asal filternya bagus.
Bertemu dengan kamera dan HP yang canggih misalnya.
Maka wajah orang itu bisa dimodifikasi.
Jadi terkait dengan nanti.
Kan itu diceritakan kan.
Sama Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam.
Kebaikan itu mendatangkan cahaya.
Contohnya orang yang menyempurnakan wudhunya.
Itu dalam fikih namanya isbaghul wudhu.
Orang kalau berwudhu itu sempurna banget.
Tidak ada bagian yang terlewati.
Itu nanti kata Rasulullah.
Itu menjadi tanda umat saya.
Jadi nanti Nabi itu.
Kan tidak pernah ketemu dengan saya.
Tapi kalau saya benar taatnya kepada Allah.
Nanti Nabi tahu.
Kalau Muhammad Faiz ini umatnya.
Dari mana tahunya ya Rasulullah?
Kata Nabi begini.
Kalau kalian melihat kuda.
Semuanya berwarna hitam.
Ada di antara kuda yang hitam pekat itu.
Kuda yang memiliki warna putih di kakinya.
Atau di bagian punuk lehernya.
Maka kuda itu akan terlihat apa?
Kuda itu akan terlihat berbeda dengan yang lain.
Karena warna yang putih.
Begitulah nanti Rasulullah.
Jadi yang namanya cahaya.
Itu sebetulnya dalam konteks akhirat.
Sama dengan orang yang misalnya.
Memberi tanda sujud.
Simahum fi wujuhihim min atharis sujud.
Itu dalam konteks kehidupan.
Nanti orang yang biasa sujud panjang.
Nanti saat dibangkitkan pada hari kiamat.
Yang biasa sujud.
Mana yang tidak pernah sujud.
Itu semua dalam konteks ukhrawi.
Tetapi dalam konteks duniawi.
Jadi semakin banyak kita berzikir kepada Allah.
Semakin banyak kita mendekat kepada Allah.
Semakin banyak kita berinteraksi dengan apa-apa yang mendatangkan keriduan Allah.
Maka kita nanti mendapatkan nur.
Ada di dalam hati.
Yang akan menggerakkan.
Semua anggota tubuh kita.
Untuk taat kepada Allah.
Jadi cahaya itu kan tadi Pak Kiai sampaikan ya.
Tidak hanya secara fisik kita melihat cahaya gitu ya.
Tapi bagaimana juga itu tadi ada dalam hati.
Tapi berarti cahaya juga bisa diartikan sebagai hidayah juga.
Dan itu yang sebetulnya.
Arti yang mendasar dari semua cahaya yang ada di dalam Al-Quran.
Telah datang kepadamu.
Kitabun Mubin itu Quran.
Nurunnya berarti Nabi.
Nabi itu cahaya kan padahal manusia.
Tapi manusia ini memberi cahaya dalam kehidupan saya.
Sehingga saya tahu halal dan tahu haram.
Quran itu sendiri juga disebut dengan nur.
Sudah datang kepadamu burhan.
Dan kami turunkan bersama.
Nah, itu yang dipahami kemudian oleh banyak ulama.
Sebagai cahaya yang bersifat rohani.
Apa cahaya yang bersifat rohani?
Itu adalah hidayah.
Yang masuk ke dalam hati manusia.
Kita harus jeda sejenak.
Pemirsa jangan ke mana-mana.
Gapai Kemuliaan akan kembali setelah yang satu ini.
Allah. Pak Kiai, seperti biasa sudah ada pertanyaan juga.
Yang datang dari pemirsa Gapai Kemuliaan. Kita akan
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat pagi Pak Kiai.
Semoga Bapak selalu dalam keadaan
Sehat dan dalam lindungan.
Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal.
Alamin. Pak Kiai.
Sebelumnya saya pernah mendengar.
Bahwa ada beberapa amalan.
Yang mendapatkan ganjaran cahaya.
Dari Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Pertanyaan saya adalah.
Kiranya apa saja amalan-amalan.
Tersebut. Terima kasih.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Ini pertanyaan dari
Hindari, Pak Kiai. Iya.
Amalan yang berganjar cahaya.
Cahaya. Itu banyak sekali.
Yang pertama adalah.
Karena Al-Quran yang kita baca.
Apalagi syukur-syukur yang
Kita hafal. Jadi jangan pernah.
Bahwa menghafal Quran itu tugasnya.
Kiai. Menghafal Quran itu.
Menghafal Quran, membaca.
Al-Quran itu adalah tugas kita semua.
Yang akan menerangi kita.
Itu sangat bergantung.
Amalan yang terkait.
Berbahagialah orang yang.
Dipilih oleh Allah untuk.
Kita tidak boleh berputus asa.
Misalnya bisa menghafal juz amma.
Juz 29 itu sebetulnya.
Surah-surah yang mudah dan.
Enak untuk dipakai misalnya.
Terawih. Jadi kalau biasanya terawihnya cepat.
Pakai inna a'toina.
Pakai kulhu. Sekali-kali.
Naik tingkat. Ini Ramadan.
Masih ada waktu beberapa hari.
PR buat kita juga ya. PR buat.
Mila sebagai perempuan, PR buat suami-suami.
Seperti saya misalnya.
Menghafal itu kemudian.
Nanti itu akan bermanfaat di akhirat.
Itu menjadi penerang.
Penerang di alam kubur.
Penerang nanti di kegelapan akhirat.
Utama dan yang pertama.
Memang adalah Al-Quran.
Yang kedua itu banyak.
Di antaranya amalan tertentu.
Surah Tabarok di juz 29.
Itu juga akan memberikan.
Penerang. Bahkan di dalam.
Hadis itu dikatakan orang yang.
Mudawamah tiap malam.
Itu nanti kalau ditanya.
Di kuburan itu enak betul jawabannya.
Ketika ditanya, man robbuka?
Kita tidak perlu jawab itu. Maka surah.
Tabarok itu akan bersuara dari mulut kita.
Apa ada yang lebih
Mulia dari pujian kepada Allah.
Dan itu akan memberi cahaya penerang.
Itu yang terkait dengan.
Hafal Yasin misalnya.
Kulhu misalnya. Ya bacalah itu.
Berulang-ulang. Kata Rasulullah.
Orang yang membaca kulhu.
Khatamal Quran. Kayak orang yang menghatamkan.
Betapa berharganya satu menit dalam.
Hidup kita. Baca kulhu.
Tiga kali itu 1 menit cukup pertanyaannya.
Apa kita sudah lakukan hari ini?
Rasanya belum. Dan itu.
Yang akan memberikan cahaya.
Itu semua yang terkait dengan Quran.
Yang kedua terkait dengan ilmu.
Nurun cahaya. Kalau saya.
Misalnya sholat. Kemudian.
Orang itu jadi sholat. Nanti orang.
Itu jadi guru, ngajarkan muridnya.
Sholat. Maka semua yang
Saya ajarkan dari ilmu itu.
Itu akan menjadi cahaya.
Dalam hadis kan Nabi bersabda.
Man salaka tariqan.
Semua orang yang.
Melangkahkan kakinya di jalan ilmu.
Maka Allah mudahkan jalan ke surga.
Bagian dari mudahnya.
Jalan kan terang. Kata guru.
Saya hadis itu memberikan inspirasi.
Bahwa orang yang sering datang.
Ke majelis ilmu, itu akan Allah.
Berikan cahaya penerangan nanti.
Di alam akhirat. Yang ketiga.
Ini banyak sebenarnya. Tapi yang ketiga.
Saja itu adalah wudhu.
Ada satu amalan.
Yang dulu diajarkan oleh guru-guru.
Saya. Itu secara.
Turun temurun itu adalah.
Dawamul wudhu. Selalu.
Dalam keadaan wudhu.
Kalau kita kan enggak, kadang-kadang.
Saya berwudhu itu nunggu mau sholat.
Ini enggak. Pokoknya begitu wudhunya.
Begitu wudhunya batal, sambung lagi. Dan
Wudhunya itu nggak membedakan.
Mana yang sunnah. Nah, kita ini.
Itu yang sunnah dikerjakan. Apa itu?
Kumur-kumur karena haus.
Tapi kalau di negeri yang musimnya dingin.
Itu paling dihindari.
Karena airnya dingin, masukkan ke gigi.
Rasanya ngilu. Nah, tapi.
Kalau ada orang yang mengamalkan.
Apalagi kata Rasulullah, isbaghul wudhu.
Alal makarih. Menyempurnakan.
Wudhu dalam kondisi.
Kita sedang tidak suka.
Bersentuhan dengan air.
Ketika airnya dingin saya tetap berwudhu.
Nah, ini dikatakan oleh.
Para ulama juga akan.
Kalau boleh diteruskan itu sedekah.
Oh, sedekah. Iya.
Wasodaqatu nurun, kata Rasulullah.
Sedekah kepada orang.
Itu adalah kepada orang yang menyembunyikan.
Kita yang butuh, bukan orang miskin.
Itu yang butuh saya.
Kan ada orang ya dalam hidup itu.
Dia menjaga betul harga diri.
Dan martabatnya. Dia tidak mudah.
Mengemis. Tapi dia sangat.
Butuh. Kalau dibantu itu dia.
Meminta, rasanya dia.
Menjaga itu semua. Nah, ketika.
Saya tahu ada orang yang seperti itu.
Kemudian saya berikan sedekah.
Apalagi sedekahnya nanti Mila dipakai.
Untuk makan. Dipakai untuk.
Makan, membahagiakan anaknya yang sudah.
Menjerit dalam kelaparan. Atau.
Dipakai membeli pakaian orang-orang yang tidak.
Pernah berganti baju. Atau misalnya.
Dalam himpitan ekonomi.
Ada orang terjerat oleh pinjol.
Misalnya yang luar biasa.
Kejahatan bunganya. Maka.
Kemudian saya bantu untuk dia bertaubat.
Kepada Allah. Itu nanti.
Cahaya. Dan selalu diingat.
Itu akan menjadi cahaya.
Di Ihya itu Imam Ghazali itu punya cerita.
Nggak enak sebetulnya Ahmad bin.
Miskin ini adalah.
Orang yang mendadak kaya dari.
Cerita nggak enak. Jadi Ahmad bin Miskin ini.
Ayahnya itu ditipu orang.
Uangnya dibawa lari, jadi dia miskin.
Nah, satu ketiga dalam kemiskinannya.
Itu istrinya minta ini.
Minta itu dia pusing. Dia.
Keluarlah di jalanan.
Tengah-tengah sampai di jalanan.
Itu ya, dia itu.
Berpikir, ah kalau gitu saya bertemu.
Aja ke rumah teman saya. Ada.
Temannya dalam riwayat itu disebut Abu Nasr.
As-Sobah atau siapa saya lupa.
Sama temennya ya kita sama-sama miskin.
Kok katanya gitu.
Maka dikasih roti aja satu.
Dibawa pulang. Ya udahlah.
Istri saya nggak terlalu ngomel lah.
Di tengah jalan dia ketemu dengan nenek-nenek.
Yang bawa anak yatim perempuan.
Kata dia, Ahmad bin Miskin, kamu.
Rotinya kasih kepada cucu saya.
Anak saya juga belum makan.
Kata nenek tadi, tapi anakmu.
Lebih bagus kondisinya daripada cucu saya.
Anakmu masih punya kamu.
Sebagai bapak. Ini anak yatim.
Sudah tidak ada bapaknya. Maka keadaanmu.
Jauh lebih baik. Apa tidak baiknya?
Kamu sedekahkan itu karena Allah.
Kata Ahmad bin Miskin, benar juga ya.
Kan anak saya masih punya saya, dikasih itu roti.
Begitu dikasih itu roti.
Dia ngasihnya tulus kan. Setelah.
Lalu dia kepikiran. Nanti.
Kalau ditanya istri saya.
Seharian ini gak dapat apa-apa.
Terus saya cerita, sebenarnya tadi dapat roti.
Belum makan kok anak orang lain.
Maka dia pusing. Tengah-tengah.
Pusing dia itu berteduh di bawah pohon.
Ada orang teriak-teriak.
Mana aneh dengar namanya.
Disebut-sebut orang miskin.
Mentalnya kan takut. Wah, jangan-jangan.
Dia ngumpet itu di pinggir jalan.
Orang itu teriak, mana Ahmad bin Miskin?
Ketemu, akhirnya ada ketemu orang, ada apa?
Kalian bertanya Ahmad bin Miskin?
Cerita, saya ini mau mengembalikan.
Harta yang miliknya ayahnya.
Ahmad bin Miskin, ini dulu bapak saya curang.
Dalam kongsi perdagangan, uangnya.
Banyak. Dengar mau dikasih duit, muncul dia.
Maka jadilah dia orang kaya.
Dan dia jadi orang kaya.
Yang tidak kacang lupa sama kulitnya.
Sedekah, bikin masjid.
Macam-macam. Hingga satu hari.
Setelah dia sedekah.
Banyak amal solehnya. Dia lewat.
Pohon yang kemarin itu, yang dulu.
Merubah jalan hidupnya.
Pohon itu di sinilah hidup.
Saya berubah ketiduran.
Dalam mimpi itu.
Kata Imam Ghazali. Seolah hari kiamat itu udah datang.
Ternyata semua yang saya kerjakan.
Itu nggak ada artinya.
Di sisi siapa ini?
Allah. Maka selalu.
Timbangan itu berat ke arah neraka.
Wah, ini bagaimana ya.
Ternyata sedekah saya yang miliaran itu.
Haba'an manthura. Tidak ada beratnya.
Karena mungkin ria, karena mungkin apa pun lah ya.
Itu tidak kita bahas dari situ.
Dia berputus asa, semua amalan.
Sudah dihitung. Dia katakan, wah saya ke neraka.
Ya Rabbal Alamin.
Malaikat, enggak, masih ada amalanmu.
Apa amalan?
Yang harus saya tunggu katanya.
Itu roti yang kamu sedekahkan itu.
Kata Ahmad bin Miskin, udah gak usah ditimbang ya Rob.
Saya sedekah miliaran.
Saja. Itu tidak mampu.
Menggerakkan timbangan ke surga.
Apalagi cuma roti satu.
Apa kata Allah? Nggak bisa.
Harus ditimbang. Hari ini.
Tidak ada yang boleh terzalimi.
Ditimbangkah roti itu?
Timbangan itu bergerak seimbang.
Belum masuk ke surga nih.
Ya. Ya Rob, kok bisa begitu?
Yang cucunya sudah tidak makan.
Kata dia, tapi ini tidak bisa.
Mengantarkan saya ke surga. Masih netral nih.
Tiba-tiba kata Allah belum.
Roti ini belum sempurna.
Ke bawah masuk ke surga apa itu?
Kebahagiaan anak yatim.
Yang kau tanam dengan sepotong roti.
Jadi di situ.
Intinya jangan selalu fokus.
Tapi pada kualitas.
Itulah hakikatnya mengapa Allah.
Memberikan cahaya kepada kita.
Bukan seberapa terang lampu.
Yang kita beli, tapi seberapa.
Besar cahaya itu memberi manfaat.
Kepada sesama. Saya boleh jadi.
Punya lampu yang mahal, saya taruh di rumah.
Mungkin hanya memberi manfaat buat saya.
Tapi saya menaruh senter.
Di sebuah desa, saya katakan.
Kan semua orang desa kalau mau ke sungai.
Karena punya kebutuhan kalau mau jalan malam.
Silahkan pakai senter saya.
Mungkin harganya tidak mahal.
Tapi dia memberi penerangan kepada banyak orang.
Itulah yang kita harapkan.
Dalam kehidupan kita.
Sedekah tidak harus banyak.
Tapi bersih. Sehingga cermin.
Yang Allah turunkan cahaya tadi.
Di dalam lampu semprong itu.
Bisa memancar dan menguatkan.
Cahaya kita. Luar biasa ceritanya.
Aduh, saya jadi.
Seneng nih kalau didongengin kayak gini.
Tapi ini ibrohnya banyak sekali ya Bang ya. Insya Allah.
Dan itulah inti dari ajaran agama.
Bahwa Islam itu penuh dengan rahmat.
Bahwa untuk meraih jalan ke surga itu.
Betapa Allah melapangkan.
Itu kepada kita. Tinggal kita.
Mau atau tidak mau bukan.
Mampu atau tidak mampu.
Mau atau tidak mau dan niatnya tadi ya.
Kualitasnya tadi ya Pak Kiai. Masya Allah. Pak Kiai.
Kita akan lanjutkan ke segmen berikutnya, pemirsa.
Gapai Kemuliaan masih akan kembali sesaat lagi.
Terima kasih pemirsa, Anda masih menyaksikan.
Gapai Kemuliaan Ramadan dalam episode.
Pak Kiai, segmen terakhir.
Pertanyaan saya begini, kita.
Atau mungkin saya ya pernah mempersepsikan.
Misalnya kita bermunajat kepada Allah.
Menggambarkan Allah begitu ya.
Itu dalam bentuk misalnya cahaya.
Yang diliputi cahaya.
Apakah memang betul demikian?
Atau seperti apa sebenarnya? Apakah hal ini salah saya lakukan?
Menggambarkannya itu tidak boleh ya.
Kalau kata diksi yang dipilih.
Menggambarkan. Karena Allah itu.
Lebih agung dan lebih besar.
Dan lebih sempurna dari apa.
melampaui apa yang kita bayangkan
Melampaui yang kita bayangkan.
Tetapi ketika berbicara tentang cahaya.
Itu memang tidak Mila saja.
Banyak orang ketika berkata bahwa nanti Allah itu.
Bercahaya begini dan begitu.
Nah, ini harus kita.
Jelaskan. Yang pertama.
Bahwa Allah itu.
Zatnya itu tidak bisa kita pikirkan.
Karena itu di luar jangkauan kita.
Kita yang fisika dan metafisika saja.
Boleh jadi punya keterbatasan.
Apalagi Allah yang super segala-galanya.
Itu yang pertama. Yang kedua.
Perkara manusia melihat Allah.
Di alam duniawi.
Itu ada hilaf di antara ulama.
Yang pertama nih.
Nabi Musa itu kan orang yang ingin bertemu.
Dengan Allah di Tursina.
Falamma tajalla rabbuhu. Karena Allah bilang lihat dulu apa cahaya yang ada.
Di gunung itu. Kalau kamu bisa.
Saya. Nabi Musa melihat kebesaran.
Allah. Yang itu saja tidak.
Mampu kan. Maka dia kemudian.
Jatuh pingsan. Sementara.
Rasulullah ini ketiga.
Mi'raj itu juga ada perbedaan.
Di kalangan ulama. Ada yang
Mengatakan Nabi itu melihat Allah.
Ada yang mengatakan Nabi itu tertutup.
Hijab yang indah.
Dan di situ Allah mengatakan bahwa apa yang.
Kau lihat itu Allah jauh.
Lebih indah dari itu dan seterusnya.
Kemudian nanti yang masuk surga.
Apakah semua yang masuk
Surga itu akan bertemu dengan Allah.
Atau hanya orang.
Tertentu, dengan predikat tertentu.
Yang bisa melihat Allah tanpa hijab.
Oleh karena itu kata ulama.
Di dunia ini semasa kita hidup.
Kita harus punya keyakinan.
Bahwa di antara rahmat Allah.
Kepada orang yang beriman.
Itu adalah ma'iyatullah, dibersamai.
Oleh Allah. Apakah kemudian
Nanti melihat zatullah.
Atau melihat kekuasaan Allah.
Dan kebesaran Allah. Dan itu sudah.
Cukup membahagiakan hatinya.
Itu diserahkan nanti kepada Allah.
Di alam akhirat. Oleh karena itu.
Ketika kita berbicara tentang.
Dan sebagainya itu harus.
Kita buang jauh-jauh dari benak.
Kita terkait tentang zat.
Allah. Itu adalah.
Sesuatu yang tidak bisa.
Jadi kita tidak bisa kemudian serta merta.
Seperti itu ya, cahaya begitu. Nggak boleh. Karena
Karena cahaya itu kan bentuk.
Sementara Allah itu.
Selama semua yang
Kita bayangkan itu bagian dari.
Ciptaan Allah, maka kita harus.
Meyakini itu bukan Allah.
Jadi sesuatu yang masih bisa kita.
Bayangkan atau masih kita gambarkan.
Dalam benak kita. Iya, itu bukan Allah.
Karena Allah itu tidak lagi bisa kita.
Bayangkan dengan keagungannya.
Itu melampaui apa yang bisa kita.
Bayangkan. Terakhir Pak Kiai, kita.
Kan selalu dalam doa kita berharap.
Allah merahmati kita supaya kita bisa.
Masuk ke surganya Allah gitu ya.
Bertemu dengan Rasul dan bisa melihat wajah Allah begitu.
Tapi maksudnya.
Mungkinkah atau bagaimana?
Ya, dalam kondisi kita kemudian bisa.
Melihat wajah Allah begitu.
Kata-kata yang nggak boleh itu, Mila.
Mungkinkah? Itu yang nggak boleh.
Tapi pesan Nabi, kalau
Kamu minta masuk surga.
Mintalah surga yang paling tinggi.
Nah, kita ini kan sering gak pede.
Masa iya sih saya di situ.
Tapi kan kita nggak pernah tahu.
Rahmat Allah. Ada loh.
Orang yang nanti bersama.
Dengan Rasulullah. Ada pembantu.
Rasulullah itu. Pembantu Rasulullah.
Yang setiap hari bersama Rasulullah.
Lama-lama pembantu ini.
Badannya itu kurus.
Kurus kayak susah gitu.
Maka sama Nabi ditanya.
Kamu kenapa kurus? Saya sedih.
Rasulullah. Kenapa sedih?
Kata Nabi, saya di dunia kan selalu.
Bersama Nabi. Tapi nanti di
Akhirat saya pasti berpisah sama Nabi.
Pasti. Karena engkau di surga.
Kan surganya asal masuk saja sudah beruntung.
Ya Rasulullah. Apalagi.
Ke sana kejauhan ya Rasulullah.
Kamu minta saja sama Allah.
Saya nggak pernah minta.
Duit, nggak pernah minta sehat. Saya minta.
Satu ya Rasulullah.
Murafaqataka fil jannah.
Saya cuma ingin selalu bersama.
Di dunia dan di akhirat.
Apa kata Rasulullah? Bisa kok.
Ala dzalika. Saya akan berdoa.
Kepada Allah supaya kamu ada di surga sama saya.
Apa pertolongan yang harus saya lakukan Rasulullah?
Banyak sujud. Apa rahasianya?
Orang itu kalau surganya mau tinggi.
Ya harus memantaskan dirinya.
Nah, ketika kita berusaha.
Untuk memantaskan diri kita.
Dengan banyak menundukkan dan menghinakan.
Diri kita di depan Allah, kata Rasulullah.
Itu sudah banyak sujud bawa ke sana.
Jadi nggak ada yang mustahil.
Bahwa ini seorang pembantu Nabi, bukan sahabat.
Utama Nabi bukan ulama.
Tetapi dari kisah itu.
Nanti akan bersama dengan Rasul.
Itu tadi ya Pak Kiai, tidak ada yang tidak mungkin.
Selama kita minta sama Allah dan itu tadi.
Memantaskan diri.
Untuk mendapatkan karunia Allah.
Jangan kita minta sama Allah, tapi kita nggak pernah.
Memantaskan diri untuk mendapatkan karunia Allah.
Masya Allah.
Ini pelajaran yang dahsyat sekali.
Pak Kiai, terima kasih. Sama-sama.
Sudah berbagi ilmu, ini luar biasa.
Tapi kita juga harus dibatasi oleh waktu.
Pemirsa, tidak terasa kita sudah sampai di penghujung.
Program Gapai Kemuliaan Ramadan.
Semoga apa yang tadi kita bahas bisa.
Menambah keimanan kita kepada Allah Azza wa Jalla.
Saya juga mengucapkan selamat menunaikan.
Ibadah puasa bagi Anda yang menjalankan.
Saya Mladia Rahma dan juga Pak Kiai Haji Muhammad Faiz.
Undur diri. Insya Allah kita akan bertemu lagi.
Pada Gapai Kemuliaan Ramadan berikutnya.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi.
Wabarakatuh.